Sebagian suporter Vietnam rupanya sulit menerima kenyataan bahwa tim mereka tersingkir di semifinal sehingga terjadi pelemparan batu saat bus yang membawa pemain Indonesia keluar dari Stadion My Dinh, Vietnam.
Bus Timnas Indonesia menjadi sasaran kemarahan oknum supporter Vietnam setelah timnya gagal untuk lolos ke laga final Piala AFF.
Para supporter melempari bus timnas Indonesia dengan batu yang menyebabkan kaca bus pecah dan beberapa staf pelatih serta dokter Indonesia terluka.
Timnas pun terpaksa kembali ke Stadion My Dinh untuk berganti bus. Militer Vietnam akhirnya mengawal bus timnas kembali ke hotel.